Pekerjaan bersama sejumlah stakeholder.
Baik dari serikat pekerja, serikat buruh, maupun dari teman-teman pengusaha.
Bersama-sama kita melaksanakan peringatan Hari Buruh Internasional.
Yang kita laksanakan di PT Buninar Logistik Jakarta Utara.
Pada peringatan May Day tahun ini,
Kami mengusung tema besar kami.
Kerja bersama, wujudkan pekerja buruh yang kompeten.
Kami mengajak kepada teman-teman serikat pekerja, serikat buruh.
Meningkatkan skill dan kompetensi.
Dan meningkatkan daya saing.
Karena saya kira sebagaimana kita ketahui bersama.
Akan dipenuhi dengan berbagai dinamika ketenagakerjaan.
Hal tersebut harus dihadapi.
Salah satunya dengan cara meningkatkan skill dan kompetensi.
Mampu atau memiliki daya saing secara global.
Menghadapi masa depan ketenagakerjaan.
Menjadi terampil saja itu tidaklah cukup.
Kita harus terus-menerus mengasah diri.
Agar kita selalu bisa beradaptasi dengan.
Untuk membantu teman-teman pekerja.
Agar mampu memiliki skill dan kompetensi.
Kami Kementerian Ketenagakerjaan juga telah menyiapkan program.
Di antaranya adalah pembangunan BLK komunitas.
Berbasis serikat pekerja, serikat buruh.
Ini sudah kita mulai sejak tahun 2000.
Dan alhamdulillah sudah terbangun.
Balai BLK komunitas di berbagai serikat pekerja serikat buruh.
Kami mendedikasikan balai-balai pelatihan vokasi kami.
Balai Pelatihan Vokasi dan Produktivitas.
UPTP-nya Kementerian Ketenagakerjaan.
Kami sangat-sangat terbuka.
Untuk meningkatkan skill, meningkatkan keterampilan.
Karena berbagai instrumen peningkatan keterampilan.
Tidak hanya untuk skilling.
Tapi kita juga menyediakan pelatihan untuk upskilling maupun reskilling.
Bagi teman-teman pekerja atau buruh.
Kami sadar bahwa berbagai instrumen tersebut.
Belumlah cukup dengan fasilitas yang kami miliki.
Maka kami mendorong kepada perusahaan-perusahaan Indonesia.
Sama-sama menghadapi dunia yang dinamika seperti.
Dinamika ketenagakerjaan yang cukup luar biasa.
Untuk berkolaborasi meningkatkan skill dan kompetensi.
Oleh karena itulah Bapak Ibu yang saya hormati,
Tema May Day ini adalah tagline-nya.
Dan pelaksanaannya pun kami sesuaikan dengan.
Kami bekerja sama dengan PT Temin Indonesia.
Perusahaan yang concern dalam peningkatan skill dan kompetensi.
Nanti Pak Presdir bisa memberikan penjelasan.
Terkait dengan upaya-upaya untuk meningkatkan skill dan kompetensi ini.
Hal yang lain tadi teman-teman saksikan sendiri.
Kami telah meluncurkan Kepmenaker nomor 7.
Tentang Pedoman Pelaksanaan Hubungan Industrial Pancasila.
Kepmenaker ini mencakup 6 prinsip dan 2 asas dalam mewujudkan hubungan industrial Pancasila.
Diawali tadi ada komitmen dari 7 perusahaan yang diwakili oleh manajemen maupun serikat pekerja buruh.
Berkomitmen untuk membangun hubungan industrial Pancasila.
Peluncuran Kepnaker ini diikuti dengan tadi sudah deklarasi dari 7 perusahaan.
Komitmen itu adalah.
Yang pertama, setia dan menjunjung tinggi Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 45.
Kemudian menerapkan sikap toleransi beragama antar pekerja atau buruh.
Dan pengusaha serta sesama pekerja atau buruh.
Kemudian yang ketiga, mempererat sinergitas, kolaborasi, dan koordinasi dalam pelaksanaan.
Pedoman Hubungan Industrial Pancasila di perusahaan.
Menciptakan kelangsungan berusaha dan kenyamanan bekerja.
Berdasarkan sila-sila Pancasila.
Yang kelima, siap menjunjung tinggi 6 prinsip dan 2 asas hubungan industrial Pancasila.
Nanti ya, kita juga akan menyaksikan sudah ya, kompetensinya sudah.
Kompetisi truk driver, nanti tinggal atraksinya, nanti kita akan melihat.
Bagaimana kompetensi para pekerja, ini penting sekali.
Bahwa kami benar-benar ingin mengkontekkan tema May Day ini dengan pelaksanaan May Day hari ini.
Hal yang lain tadi saya sampaikan juga.
Bahwa kami juga akan launching pada tanggal 15 Mei nanti di Kudus.
KB bagi pekerja atau buruh.
Ini pelayanan yang akan kami bekerja sama dengan BKKBN.
Kami akan launching bersama dengan kantor wilayah BKKBN seluruh Indonesia.
Jadi di perusahaan dan tentu saja dengan dinas ketenagakerjaan seluruh Indonesia.
Agar perusahaan-perusahaan juga memberikan layanan keluarga berencana.
Bagi teman-teman pekerja atau buruh.
Saya kira itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas support.
Soal dua tuntutan utama buruh di May Day hari ini kan soal pencabutan Omnibus Law dan juga hapus outsourcing, tolak upah murah.
Itu fokus utamanya kontrak berulang, perseroan murah, mudahnya perusahaan melakukan PHK. Tanggapannya seperti apa? Ya.
Kami mendengar apa yang disampaikan oleh tuntutan.
Tuntutan yang disampaikan oleh para pekerja perburu.
Kementerian Ketenagakerjaan, komitmen pemerintah.
Sama dengan komitmennya teman-teman pekerja atau buruh.
Kami tolak upah murah, kami juga menolak PHK secara sepihak.
Dan kami wujudkan itu mulai dari penerapan hubungan industrial Pancasila, pedoman.
Kami meminta kepada semua serikat pekerja, serikat buruh, dan manajemen perusahaan.
Untuk memedomani hubungan industrial Pancasila.
Saya kira tuntutan-tuntutan itu juga pasti bertentangan dengan nilai-nilai Pancasila.
Oke, makasih ya teman-teman, makasih.